Dan berikutnya, PSSI membentuk tim satuan tugas atau Satgas Transformasi Sepak Bola Tanah Air terkait tragedi Kanjuruhan.
Hal ini disampaikan Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan dalam keterangan persnya.
Usai melakukan diskusi pertemuan dan diskusi tertutup dengan pihak FIFA dan AFC di Jakarta pada Kamis siang.
Ketua PSSI yang akrab disapa dengan Iwan Bule ini mengatakan Satgas Transformasi beranggotakan PSSI.
Kemudian pemerintah, FIFA, AFC, Polri, Kemenpora, Kemendagri, PUPR, serta Kemenkes.
Satgas akan melakukan sejumlah pertemuan dan diskusi mendalam sesuai dengan ruang lingkup masing-masing.
Sejumlah agenda pertemuan diagendakan Satgas seperti pertemuan PSSI dengan FIFA dan AFC di Kuala Lumpur pada 17 Oktober.
PSSI dan Presiden FIFA akan bertemu dengan Presiden Jokowi di Jakarta pada 18 Oktober.
Yang akan membahas joint statement FIFA dengan pemerintah.
Sementara 16 November, Presiden FIFA akan ikut hadir dalam acara G20 di Bali.
Melalui acara G20 akan ikut digaungkan bahwa Indonesia merupakan tempat aman untuk acara internasional.
Kita sudah sepakat tadi dalam pertemuan rapat dari pagi hari. Kemudian tanggal 17 pertemuan antara FIFA dengan PSSI dan FIFA dengan AFC yang insya Allah kami akan berangkat ke Kuala Lumpur.